Suasana haru menyelimuti pemakaman almarhum mantan juru bicara Presiden keempat Republik Indonesia,
Wimar Witoelar di tempat pemakaman umum Tanah Kusir, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Rabu sore.
Selain keluarga dan kerabat, politisi Partai Golkar Akbar Tanjung.
Serta Menteri Pan RB Cahyokumolo turut hadir mengantarkan almarhum ke tempat peristirahatan terakhirnya.
Selain dikenal sebagai mantan jurubicara Presiden keempat Abdurrahman Wahid.
Wimar Witular juga dikenal kerap mengkritik pemerintahan Orde Baru.
Akbar Tanjung yang memberikan sambutan mengatakan bahwa Wimar merupakan sosok yang baik.
Selain sesama aktivis di Himpunan Mahasiswa Islam, almarhum juga mudah bergaul.
Kami sudah.
sebagai sesama aktivis

Dari organisasi mahasiswa, yaitu Himpunan Mahasiswa Islam, sedangkan almarhum ada aktivis dari organisasi mahasiswa Kota Bandung.
Almarhum Imar Witular meninggal dunia pada Rabu pagi di Rumah Sakit Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Almarhum sebelumnya dirawat selama sepekan setelah didiagnosis mengalami sepsis.
Alias kondisi medis yang disebabkan oleh timbulnya peradangan karena infeksi yang terjadi dalam tubuh.
Badru Zamal, Jakarta.